Aksi unjuk rasa menolak tambang pasir menggunakan alat berat.
Senin sore berlangsung ricuh.
Puluhan warga terlibat saling dorong dan nyaris baku hantam dengan pemilik tambang.
Kericuan ini terjadi saat negosiasi antar warga dan pemilik tambang Kopasdal 2.
Di Balai Desa Sumberbulu, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Senin sore.
Puluhan warga terlibat aksi dorong hingga nyaris baku hantam dengan pemilik izin tambang.
Begitu tak adanya titik temu.
Warga kesal karena pelarangan penggunaan alat berat tak digubris oleh pemilik izin tambang.
Di penambangan Sungai Bundeli.
Beruntung aksi tersebut tak berujung rusuh setelah polisi dan petugas TNI berhasil meredam emosi kedua belah pihak.
Setelah pertemuan di balai desa tidak menemukan kata sepakat.
Warga melanjutkan aksinya dengan mendatangi lokasi tambang dan menyita 3 alat berat.
Dari dulu, Kopasdal itu bermasalah.
Dan sampai sekarang Kopasdal belum ada penyelesaian.
Belum ada penyesalan sama sekali.
Dan untuk kelanjutannya, kami ingin di sini semua itu sejahtera.
Kami ingin damai.
Tidak ada keributan.
Sebelum membubarkan diri, warga mengancam akan menggelar aksi lebih besar.
Jika permintaan warga tidak segera dipenuhi pemilik izin tambang.